Selamat malam, pemilihan kepala daerah Provinsi Jawa Barat tahun depan disebut-sebut memiliki dampak yang signifikan.
Terhadap peta pertarungan politik nasional jelang pemilu 2019.
Sejumlah politisi dan partai politik pun sudah mulai ancang-ancang menghadapi pesta demokrasi yang satu ini.
Salah satu nama yang sudah mendeklarasikan pencalonannya adalah Ridwan Kamil.
Yang saat ini menjabat sebagai Wali Kota Bandung, Jawa Barat.
Sebagai figur tak berpartai, langkah politik Ridwan Kamil dinilai cukup berani.
Partai Nasdem yang mendukungnya belum memiliki syarat penuh untuk mengusung sendiri calon gubernur.
Di samping itu, kesediaan Ridwan Kamil menerima syarat mendukung pencalonan Joko Widodo di Pilpres 2019.
Dinilai menutup peluang mendapatkan dukungan dari sejumlah partai.
Apakah pencalonan Ridwan Kamil terlalu dini?
Benarkah ia tersandra secara politik?
Lalu apa saja strateginya meraih dukungan?
Malam ini kami hadirkan Ridwan Kamil bersama saya, Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan AFD Now.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Jugalah yang memicu Ridwan Kamil untuk melakukan kampanye. Loh, Pilkada Jawa Barat kan belum dimulai. Kampanye apa sebenarnya? Nah, oleh karena itu kita kampanyekan yang namanya daging beku itu. Oh, saya kira kampanye politik. Ternyata hanya kampanye daging beku itu. Ngomong-ngomong nih Kang, Kang Emil tahu berapa harga daging beku
Sudah memakai ribuan jurus dan usaha, pemerintah kota tak berdaya menangkalnya. Mereka tetap gentar meski didera bully dan puji. Kalau saya sudah mengerjakan dari tahun pertama memperbanyak gorong-gorong apa, kalau ternyata tidak memadai, kita teruskan. Tapi bukan berarti kita tidak kerja, kita mah kerja terus. Dibully atau dipuji nggak ada urusan, kita memang sedang terus dengan keterbatasan anggaran mencicil perbaikan sistemnya. Oke, kita bergeser ke persoalan.
Pilkada sekarang. Semenjak deklarasi Ridwan Kamil dalam Pilkada Jawa Barat, orang-orang menjadi semakin rajin. Rajin melakukan serangan. Pun begitu dengan Kang Emil, ia menjadi semakin rajin juga, rajin mengklarifikasi. Ridwan Kamil sekarang juga semakin rajin membuka rahasia. Katanya ia adalah keturunan Panglima Hizbullah yang mewarisi 8 pesantren di Jawa Barat. Kok rahasianya dibongkar, Kang? Saya sampaikan rahasianya karena almarhum kakek saya mewasiatkan jangan suka menceritakan keturunan kecuali situasinya khusus. Jadi selama waktu wali kota Bandung nggak pernah saya ceritakan. Tapi hari ini banyak fitnah gibah ke saya kan begitu ya, yang menanyakan ini itu, meragukan ini itu ya, akhirnya ini masuk kategori khusus, maka atas izin keluarga saya menceritakan. Hawa politik menjelang Pilkada.
atau dan di kennel literally b
Begitupun Ridwan Kamil yang masih menunggu dukungan tambahan sebagai syarat pengusungan. Ibarat pendekatan, belum ada suara partai lain yang mau menjadi gandengannya. Masih belum, rata-rata mereka menyampaikan habis Lebaran. Ada informasi. Jadi per hari ini saya komunikasi saja, mudah-mudahan ada kabar baik, tapi katanya sebaik-baiknya kabar nanti menunggu pas pada Lebaran. Menjadi orang pertama yang terang-terangan menyatakan ambisinya untuk menduduki posisi Jabar 1.

Banyak kita bicara langsung.
Pilkada Jawa Barat aja.
Karena itu yang paling ramai dibicarakan.
Sekarang dari sekian banyak.
Calon yang mengemuka nama Kang.
Emil ini adalah nama yang
Paling meyakinkan karena sudah.
Langsung ada pengusungnya.
Yang lain tuh masih digoreng, masih.
Digodok dan lain sebagainya. Itu menguntungkan.
Buat Kang Emil?
Barat itu pilkada paling besar.
Karena jumlah penduduknya 40.
Yang akan nyoblosnya terdaftar 30.

Indonesia itu terbesar.
Sebuah perhatian kan seperti.
Gitu ya. Nah.
Oleh karena itu.
Meniatkan itu harus.
Nggak bisa mepet kayak Jakarta H-
Baru ketahuan siapa calon. Jakarta kan.
Relatif tidak terlalu besar kan.
Nah, kalau Jawa Barat saya hitung.
Memang harus 1 tahun. Jadi.
Kali survei hasilnya menaik ya.
Apa dari sisi
Sebelum mendeklarasikan orang.
Sehingga tidak memberikan opini kan.
Orang mengetahui pada saat ada.
Survei atau pertanyaan.
Kepada mereka-mereka yang sudah.
Terbuka di publik.
Menyatakan niat gitu. Tapi kan kita tahu.
Bersama bahwa elektabilitas dan popularitas.
Itu satu hal.
Pemilu adalah ketika orang.
Kemudian mencoblos dan hasil.
Diumumkan begitu ya. Banyak sekali kita.
Mendengar cerita atau.
Fenomena faktual yang terjadi.
Begitu tinggi terus lama-lama.
Dengan satu dan lain hal. Nah, bagaimana
Dijaga oleh Kang Emil.
Akan stabil, bahkan akan lebih tinggi.
Yang lahir oleh.
Saya juga adalah.
Yang banyak dipengaruhi oleh.
Sistem kompetisi yang ilmiah.
Ilmiah itu artinya.
Dengan sebuah ukuran-ukuran yang berdasarkan.
Keilmiahan dan survei. Ya.
8 pasang di Balai Kota.
Bandung dimulai hanya 6.
Posisi hari ini juga saya tidak.
Mau takabur ya.
Dengan survei posisi pertama.
Saya tetap fokus pada.
Kelemahan. Apa itu kelemahan?
Hasil kembali lagi.
Ke mana lagi kalau kita nggak bertanya ke hasil.
Penelitian kan, hasil penelitian.
Mengatakan saya kuat di kota.
Lemah di desa. Maka saya akan fokus.
Memperkenalkan diri kepada.
Warga Jawa Barat.
Di wilayah desa.
Kemudian saya kuat di Priangan.
Karena ini basis wilayah Kota Bandung.
Kurang kuat di Pantura.
Maka sosialisasi mungkin.
Lebih banyak di Pantura. Kemudian.
Hasil penelitian menyatakan orang.
Di Jawa Barat fokus pada isu ekonomi.
Oh ya udah, berarti saya akan.
Banyak gagasan. Nah.
Untuk memaintain agar.
Elektabilitas yang per hari ini.
Sudah lumayan tidak tergerus.
Yang tergerus itu biasanya kalau orang.
Takabur, merasa.
Terus tidak melakukan upaya.
Oh, kan survei bagus, maka.
Ya udah diem aja kan.
Lebih dari cukup, saya kira enggak lah.
Dan hari ini hasil survei.
Lagi mengatakan orang Jawa Barat.
Televisi. Maka kalau ada hingar-bingar.
Di media sosial beda sama Jakarta.
Karena masyarakat kita masih perlu.
Ada desa, pantai. Orientasinya media konvensional.
Ya gitu. Jadi saya juga.
Melihat hal-hal. Jadi kesimpulannya.
Betul banyak fenomena.
Elektabilitas tinggi ujungnya rendah.
Oleh karena itu.
Saya menyadari betul, maka.
Sedemikian rupa memaksimalkan.
Dan memaintain itu dengan.
Pola-pola yang khas Jawa Barat.
Yaitu banyak silaturahmi.
Itu kan upaya internal ya.
Tapi kita tahu bersama juga bahwa.
Itu dimulai bahkan.
Hari-hari ini sudah dimulai dan itu akan.
Dilakukan dengan sangat keras kalau misalnya.
Bicara bahwa Indonesia itu.
Perhitungannya adalah Jawa dan Jawa Barat adalah.
Masa depan 2019.
Lah begitu. Maka.
Siapa yang memimpin Jawa Barat.
Adalah orang yang diperhitungkan.
Politik masa depan gitu.
Nah, kemudian dari hal itu.
Bagaimana kemudian Kang Emil.
Menjaga agar misalnya.
Kampanye hitam, kampanye negatif.
Itu tidak mencederai.
Bukan tidak mencederai.
Menurunkan tingkat elektabilitas.
Iya, jadi saya bilang begini.
Demokrasi kita ini di Indonesia ini.
Saya sebut istilahnya.
Atau kelas FIFA lah kalau bola.
Dua-duanya bisa menang.
Tapi yang satu banyak aturan.
Banyak etika, banyak kartu kuning.
Kartu merah ini, yang satu bebas-bebas.
Aja yang penting gol menang kan begitu.
Nah, sama juga.
Demokrasi kita ini mau memenangkan.
Orang yang karena jago.
Memenangkan dengan cara menginjak kepala.
Orang, mau jadi juara.
Dengan cara memaki-maki.
Dengan memilih orang yang memberi.
Jalan keluar yang paling inovatif.
Memberikan visi-visi yang.
Saya berusaha di koridor yang itu. Maka
Kita menang harus dengan dua cara.
Apa Pak Ridwan menang?
Dengan ilmiah, based on.
Kayak akupuntur.
Nggak usah semua ditusuk jarum, pilih aja yang
Titik-titik penting dan.
Berpengaruh besar. Kedua.
Menang dengan akhlak saya bilang. Jadi kalau
Kita di black campaign, kita jangan membalas.
Dengan yang hal sama, kalau mereka.
Merendahkan kita, kita jangan ikut.
Rendah levelnya seperti.
Yang mereka merendahkan kita.
Ini tidak mudah. Jadi nggak.
Fight fire with fire gitu maksudnya. Saya nggak mau, saya bilang.
Kita menang harus dengan.
Kita coba menang dengan.
Dengan sebuah cerita.
Demokrasi Indonesia dimenangkan dengan.
Cara-cara baik, dimenangkan kreatif.
Jualan gagasan, visi, jalan keluar.
Bukan yang sifatnya.
Black campaign, hitam dan seterusnya.
Saya sudah mengalami baru.
Banyak yang menghujat dan sebagainya.
Itu biasa dalam politik.
Orang itu setia dengan
Bajunya, bukan siapa kita.
Jadi jangan kepada mereka yang mau.
Jadi pemimpin jangan terlalu GR kalau.
Banyak yang memuji. Kadang-kadang.
Dalam situasi politik orang setia itu.
Siapa kita. Nah, dengan
Pola-pola dinamika sekarang.
Udah tahu posisinya kan.
Oh, ini setia dengan kita.
Ini hanya karena situasi dan bajunya.
Cocok, bajunya nggak cocok, dia.
Malah berbalik. Jadi jelas.
Positioningnya.
Tapi yang penting kita.
Tidak membohongi diri sendiri.
Bahwa kita tidak melakukan.
Black campaign, kita tidak melakukan.
Hal negatif, kita berintegritas.
Jujur pada diri sendiri.
Selalu berada dalam ridho Tuhan dan sebagainya.
Demokrasi di Indonesia.
Pemilu Jawa Barat itu pemilu yang terhormat.
Dimulai dari tim saya minimal, kira-kira begitu.
Ke sana nanti kalau misalnya kita.
Bercermin di Jakarta.
Kondisinya apakah akan terbawa.
Ke Jawa Barat. Tapi.
Pertanyaan saya, bagaimana
Ceritanya kemudian pagi-pagi?
Walaupun sudah dikatakan tadi paling.
Hitung hitungannya dalam waktu kurun waktu.
Tahun ada deklarasi dan kemudian sudah.
Mulai bekerja. Terus tiba-tiba.
Bagaimana menikah dengan Nasdem.
Pagi-pagi itu pertanyaan saya. Jadi sederhana, Mas Vito. Jadi
Sekarang saya homeless.
Karena saya homeless, tidak punya partai.
Ke semua partai ronde pertama.
Dengan alasan kadernya ini itu.
Ini itu. Akhirnya berjodoh.
Dengan Gerindra PKS saat itu.
Tidak ada calon yang memadai.
dua ribu delapan belas juga sama saya homeless
Saya komunikasi juga kan.
Ke mana komunikasi pertama etikanya?
Dengan partai pengusung Pilwalkot.
Masing-masing memberikan situasi yang.
Membuat saya tidak mungkin.
PKS mendahulukan kadernya.
Karena saya bukan kader, maka out of question.
Kan selesai. Saya ke
Gerindra, Gerindra Jawa Barat mengatakan boleh.
Tapi syaratnya masuk.
Jadi kader sesuatu yang.
Belum memungkinkan. Apa yang menjadi masalah di
Kalaupun nanti kader.
Nanti setelah mungkin terpilih.
Di provinsi baru saya menimang-nimang.
Lah kira-kira begitu. Kedua, belum ada.
Ridho dari orang tua ya, orang tua.
Menyatakan jangan dulu.
Jangan masuk partai dulu, maka saya patuhi.
Nasihatnya. Nah, jadi.
Karena situasi ini.
Tidak mungkin. Jadi.
Tidak betul saya lupa kacang pada kulitnya.
Saya melupakan sejarah.
Berkhianat bahasa. Berkhianat.
Saya ini ketua tim.
Pemenangan Prabowo secara.
Pak Jokowi itu hanya menang di satu.
Kecamatan, Pak Prabowo di Bandung.
Menang 29 kecamatan.
Jadi kalau ditanya apa.
Yang saya berikan.
Selama proses ini sudah saya berikan.
Hanya pada saat.
Diskusikan dinamika ke provinsi ternyata.
Dua partai pengusung Pilwakot.
Hampir sama dengan waktu saya dulu.
Itu kan punya prioritas.
Maka karena tidak bisa, saya ngobrollah ke
Partai lain kan.
Partai lain bilang boleh ya kita.
Rajin-rajin komunikasi berarti belum.
Ngasih jawaban. Ada yang bilang boleh, tapi
Wakilnya dari saya. Ada yang boleh tapi.
Minta ini, minta itu, dan seterusnya.
Lagi proses berkomunikasi ini.
Menyatakan minat dan tidak banyak.
Tidak harus jadi anggota partai.
Kan ke checklist sesuai yang saya mau ya.
Dengan kebutuhan. Tidak minta.
Mahar, alhamdulillah saya juga nggak punya duit.
Dari sisi begitu-begitu.
Terus cagupnya terserah.
Cawagubnya terserah. Jadi.
Ya sudah. Nah, saya ini.
Saya klarifikasi, saya tidak mengatur timing, Mas.
Oleh mereka yang jatuh cinta ya.
Nyatain duluan di waktu yang mereka.
Mau gitu. Jadi saya sebenarnya.
Posisinya kaget juga gitu.
Kaget dengan kecepatan.
Di timing yang saya tidak duga.
Tapi tetap diamini oleh Kang Emil, tetap oke kita jalan.
Ya, nggak ada masalah.
Walaupun pada akhirnya kemudian itu akan.
Kekuatan politik. Kan ada partai politik.
Yang merasa nyaman dengan Nasdem nantinya.
Dan partai politik yang.
Tidak nyaman dengan Nasdem.
Lepas dari faktor seorang Ridwan.
Kamilnya yang kemudian bisa menjadi daya.
Tarik atau daya tolak bagi mereka gitu.
Tidak ada yang namanya.
Dalam politik tidak ada.
Namanya kenyamanan yang.
Abadi dalam politik.
Tidak ada perkawanan yang.
Bukan matematik, itu kesimpulan.
Waktu yang sama,
Dengan Nasdem berkoalisi.
Lebih dari 25 kota kabupaten.
Menurut data yang masuk ke saya.
PDI dengan Gerindra ada.
PKS dengan Nasdem ada. Jadi kalau
Nggak cocok itu karena gara-gara kita.
Terlalu mereferensikan semua.
Perhitungan politik ke Jakarta.
Jakarta itu hanya satu.
Rumus. Rumusnya PKS.
Dengan Gerindra melawan sisanya dan.
Lain-lain kan. Nah, rumus ini.
Tidak berlaku di semua daerah.
Beda, elektabilitasnya beda.
Maka di daerah lain rumusnya beda.
Cuman karena konsumsi.
Kita hanya ke Jakarta seolah.
Olah kita menganggap.
Konstelasi Jakarta adalah rumus.
Permanen ke semua.
Wilayah, menurut saya itu keliru.
Jadi saya tidak khawatir.
Karena pilkada itu.
Saya buktikan data.
Survei di bulan Februari sebelum.
Sebulan kemudian Maret.
Ada orang suka, tidak suka, ada yang bully-bully.
Macam-macam di media sosial.
Awal Mei ada survei.
Lagi sebulan setelah deklarasi.
Hingar-bingar di media.
Sosial yang dipersepsikan.
Saya akan tergerus.
Tidak terbukti, yang ada malah.
Naik. Itu ilmiah.
Atau gara-gara Kang Emil lebih sering.
Tampil di TV karena Nasdem punya TV.
Bukan begitu. Jadi menurut
Pemilih Jawa Barat ke medsos itu.
Di medsos nih, si geng 70.
Kita berdua ini.
Akses dari media sosial.
Jadi keramaian-keramaian itu kan.
Tidak terlalu mempengaruhi.
Tadinya secara mental saya sudah siap.
Turun. Ternyata malah.
Naik. Kan ini jadi.
Sebuah fakta yang menarik. Ya, walaupun.
Sekali lagi bahwa proses masih akan terus.
Berjalan ya, karena ini akan.
Sampai ke tahun depan.
Insya Allah suatu hari masuk anggota.
Partai, cuman timingnya.
Pertanyaan saya bagaimana?
Hubungan dengan PKS.
Dan Gerindra karena.
Sekali lagi, Kang Emil ini di.
Seperti Ahok yang.
Setelah berhasil menjadi gubernur.
Gerindra dan meninggalkan Gerindra persis.
Sama seperti apa yang terjadi sama.
Ini dibuat gitu.
Dalam konteks kepartaian.
Kalau Ahok kan lain ya, Ahok itu.
Anggota Partai Gerindra.
Yang mundur dari keanggotaan.
Itu satu fakta yang.
Berbeda kan begitu. Kalau saya
Kan bukan anggota partai yang mundur.
Sedang punya niat.
Di mana kepastiannya juga belum ada.
Kan belum daftar.
Bisa saya berhasil daftar, bisa juga.
Enggak kan? Gitu. Nah.
Dalam proses mau mendaftar, saya.
Diberi sebuah jawaban yang membuat.
Saya sulit kan begitu.
Jadi beda, Mas. Beda kalau.
Sudah diberi fasilitasi, sudah.
Sayanya yang menolak atau meninggalkan.
Kan nggak begitu. Sekali lagi, pertimbangan apa
Yang kemudian membuat.
Kang Emil merasa menjadi.
Kader partai politik itu.
Tidak favorable sekarang.
Karena orang mengatakan bahwa demokrasi.
Itu demokrasi Indonesia.
Mencoba untuk membangun.
Poin saya sederhana.
Insya Allah suatu hari masuk anggota.
Partai, cuman timingnya.
Apa yang dihitung?
Kalau saya sekarang masuk.
Maka segmentasi saya.
Menjadi terbatas. Saya kelompok.
Kemungkinan tidak punya rasa.
Akses yang sama terhadap.
Saya gitu. Nah, dalam
Kondisi hari ini bijaknya.
Kelompok itu dengan kapasitas.
Yang sama, sehingga baik kelompok.
A sampai kelompok G.
Itu punya rasa kenyamanan, nitip.
Yang sama, kira-kira begitu.
Bisa nggak kemudian diterjemahkan gini?
Kalau nunggu nanti dan melihat situasi.
Dan kondisi pilihannya kemudian adalah.
Ya, kecuali saya mau.
Durhaka ke ibu saya.
Bagaimanapun guru politik saya.
Jadi beliau mempertimbangkan.
Banyak hal lah. Jadi.
Tidak hanya pertimbangan politis.
Ya, ada pertimbangan batin juga.
Akan maju tanpa masuk.
Partai dulu. Itu sudah saya putuskan.
Saya akan menawarkan.
Mereka-mereka yang mau mendukung.
Dan menerima situasi yang
Saya tawarkan kan begitu.
Apa yang saya tawarkan dari sisi
Tidak punya apa-apa kecuali.
Kredibilitas dan track record kerja.
Punya niat ternyata.
Alhamdulillah ya dengan posisi sekarang.
Banyak partai-partai yang tidak memaksakan.
Buktinya Nasdem mau kan?
Bahwa tidak harus masuk partai, silahkan.
Yang penting Bahkan ada itu kan seperti.
Janji yang diungkapkan tiga janji itu.
Salah satunya tidak akan berpartai.
Dalam melaksanakan tugas sebagai gubernur?
Bukan, tidak harus.
Masuk anggota partai dalam.
Kira-kira begitu. Yang saya pahami begitu.
Nah, lagi kembali ke pertanyaannya.
Kalau misalnya, kan begini Kang, orang milih.
Tidak sedikit memang.
Diakui orang masuk partai karena.
Karena mencari kerja, karena butuh.
Apa namanya, mau jadi anggota.
Dewan, anggota calon ini.
Calon itu dan lain sebagainya. Tapi kan.
Banyak yang tergerak karena.
Idenya, visinya sama dengan partai.
Tempat dia bernaung. Nah, Kang Emil.
Pilihan partai nanti. Nanti jikalau.
Berpartai itu seperti apa?
Kan gini, kalau sudah terpilih.
Rakyat, publiklah yang menjadi.
Di Bandung juga sama.
Kadang-kadang saya tidak sepaham.
Dengan partai pengusung.
Tapi alhamdulillah lebih banyak sepahamnya kan.
Dalam beberapa urusan.
Jadi itu dinamika nggak ada masalah. Gitu.
Kalau saya nanti berpartai.
Saya ingin memilih partai.
Yang juga secara ilmiah.
Dekat dengan rakyat.
Basisnya tentunya tadi.
Survei dan keilmiahan.
Dua yang di tengah.
Di tengah itu artinya.
Tidak terlalu ke kiri.
Tidak terlalu ke kanan.
Karena Indonesia yang Pancasilais itu menurut saya.
Memberikan koridor tengah tadi.
Tidak terlalu berat ke kiri.
Tidak terlalu ekstrim ke kanan.
Nah, partai mana yang akan saya labuhkan?
Jadi statement saya adalah.
Saya memang berniat untuk.
Itu ke partai yang.
Di waktu yang tepat.
Jadi isunya hanya masalah timing.
Bukan ada niat tidak ada niat.
Niat itu ada, hanya timingnya yang belum pas.
Kang Emil sudah jelaskan tadi.
Tapi tidak sedikit juga.
Kabar miring yang kemudian perlu.
Dikonfirmasi yang mengatakan bahwa.
Sebenarnya tersandra apa namanya?
Dideklarasikan oleh Nasdem.
Dalam politik itu ya.
Politik itu adalah persepsi.
Saya baju begini.
Dipersepsi muslim.
Saya pakai ikat di persepsi sangat.
Nah, katakanlah bukan Nasdem misalkan.
Misalkan yang dukung saya PKS duluan.
Sama juga, Mas.
Berarti ada persepsi.
Jangan-jangan dengan PKS gini gini gini.
Atau dengan diusung oleh PDIP.
Berarti gini-gini, sama saja.
Pasti mengundang persepsi.
Saya nyatakan tidak ada sandera menyandra.
Dalam konteks ini.
Yang taat pada konstitusi.
Berintegritas, apa adanya.
Tidak pernah macam-macam. Ya.
Jadi saya tidak akan.
Ambil pusing terhadap persepsi.
Itu karena tidak benar.
Dan kalau saya klarifikasi satu-satu.
Terlalu banyak menghabiskan energi.
Saya hanya untuk mengklarifikasi.
Karena hari ini bikin berita hoax gampang.
Saya hitung lebih dari 30 berita.
Hoax tentang saya dalam.
Bentuk variasi tentang.
Pakai baju, tentang.
LGBT, soal Syiah.
Posisinya hanya klarifikasi klarifikasi.
Capek. Sekarang mah kerja aja.
Penyanderaan ini beredar.
Kita sudah tahu bersama dan Kang Emil sudah.
Ya sekarang pertanyaan saya balik, apanya yang
Disandra. Soal video misalnya.
Video yang beredar itu yang sempat.
Mengatakan bahwa sudah cerita.
Semua partai politik dan sebagainya kemudian.
Apa karena Nasdem ada.
Medianya dan dia memiliki.
Kejaksaan. Sekarang pertanyaannya.
Kenapa yang ditampilkan hanya
Kenapa tidak ditampilkan?
Acara pribadi, jadi ada pelanggaran.
Hukum di situ.
Kedua, konteksnya itu begini.
Di Subang itu mendeklarasikan.
Dukungan karena saya keluarga santri.
Punya pesantren 8.
Maka jaringan ada
Saya kan begitu.
Nah, para kiai bertanya.
Posisi hari ini masih Nasdem.
Sebaiknya independen Pak Wali.
Menurut para kiai.
Tapi kalau tidak.
Dalam konteks independen.
Kira-kira peta politik itu apa?
Nah, saya itu mengedukasi lah, Mas.
Kalau PDI warnanya merah.
Di istana, di kabinet.
Ada yang jadi menteri dalam negeri.
Ada yang jadi menteri.
Ada yang menjadi menteri hukum.
Kalau di PKB.
Lebih ke NU, hijau.
Jaringannya ada yang menjadi menteri.
Pemuda olahraga, tenaga kerja.
Kalau PPP Menteri Agama.
Kan begitu konteksnya.
Di mana ada kadernya.
Ada medianya kira-kira sesuai.
Dengan faktanya begitu.
Perindo didirikan oleh.
Figur seperti ini jaringannya.
Ada di sini medianya begitu.
Jadi saya itu lagi menceritakan.
Tapi oleh orang yang niat jahat kan.
Bertujuan seperti yang dia mau.
Seolah-olah saya tersandera.
Jadi kalau mau ditanya saya tersandra apa gitu.
Karena kemudian ada kata-kata.
Yang mengatakan bahwa ini.
Akan lebih banyak.
Kalau yang lain akan lebih banyak.
Mudorotnya kalau tidak salah akan lebih.
Ditolak lebih banyak mudorotnya. Lebih banyak mudorotnya.
Lebih banyak karena.
Tidak memberikan syarat.
Mudah sekali orang dikriminalisasi.
Orang kemudian menghubung-hubungkan.
Punya kejaksaan dalam.
Tanda kutip punya kejaksaan dan kemudian.
Punya sesuatu yang jadi.
Bargaining politik kepada.
Ridwan Kamil kemudian pada akhirnya.
Membuat Ridwan Kamil tidak bisa.
Menolak apa namanya pinangan Nasdem.
Saya kan udah sampaikan.
Nasdem itu karena.
Partai yang tidak memberikan banyak syarat.
Jadi anggota partai seperti partai lain.
Tidak meminta mahar.
Kan begitu ya.
Memberikan keluangan saya memilih.
Tersier, Mas. Jadi kalau mau dibahas mendalam.
Juga tidak menjadi.
Isu prinsipalnya itu karena.
Situasi yang membuat saya sangat nyaman.
Kalau isu-isu kayak tadi kan.
Bukan, kan bertanya.
Dalam konteks kalau.
Isu punya media.
Branding apanya dibantu oleh si.
Kelompok media ini.
Kalau ada jaringannya di.
Kementerian Hukum dan HAM.
Pastilah berhubungan dengan dunia hukum.
Jadi dihubung-hubungkan itu.
Dalam konteks menceritakan.
Dengan Menteri Dalam Negeri kan punya.
Atau misalkan menteri pedesaan.
Dan seterusnya. Jadi saya itu.
Konteksnya itu sedang mengedukasi.
Seperti apa supaya para kiai ini.
Memahami gitu bahwa.
Masing-masing itu tidak ada yang ideal.
Semua ada plus minusnya.
Sebenarnya sesederhana itu.
Jadi bukan karena ketakutan akan dikriminalisasi.
Kalau ditolak pinangan.
Betul, jadi tidak ada itu kan persepsi dari yang.
Ingin disampaikan oleh si pemotong.
Maka saya bertanyalah ke diri saya.
Kalau ada juga pasti sudah terdengar oleh.
Publik. Kalau pejabat publik kan telanjang.
Ridwan Kamil yang kemudian sudah mulai dihubung-hubungkan.
Didekat-dekatkan dengan Ahok. Istilahnya.
Kang Emil tadi di Ahokan gitu.
Sudah sampai sejauh mana itu?
Berasa soal itu?
Kita bicara soal pilkada secara umum.
Orang kemudian mengatakan.
Setelah Jakarta adalah Jawa Barat.
Bukan Jawa Tengah, bukan Jawa Timur.
Tapi Jawa Barat. Anda.
Sepakat dengan itu? Sepakat. Sepakat. Kenapa?
Wilayah terdekat dari Jakarta.
Gunung meletus itu hawa-hawanya.
Kan terasa di daerah terdekat.
Terasa sampai sekarang.
Di Bandung orang.
Luar biasa seperti orang Jakarta ngomongin.
Jakarta sendiri kan begitu.
Itu misalkan Bogor.
Depok, Bekasi, kadang-kadang.
Masih terasa lebih.
Menjakarta ketimbang menjawa Barat.
Kan itu juga fakta kan.
Begitu. Kedua tadi.
Bahwa Jawa Barat menjadi.
Hot seat kira-kira begitu ya.
Di tahun depan.
Karena posisinya dekat ibu kota.
Penduduknya paling banyak.
Mengambil perhatian yang.
Cukup besar. Tapi saya
Kira tidak akan seheboh Jakarta.
Pusat media tidak di Jawa Barat.
Ya kan cuman perkara.
3 jam, 4 jam aja? Bukan, itu
Pertama itu teori saya. Kedua.
Kami punya 27 kota.
Kota kabupaten.
Yang pilkada lokal, sehingga.
Orang Bandung akan mikirin.
Siapa wali kota Bandung?
Lebih besar daripada siapa gubernurnya.
Kira-kira. Orang Cirebon.
Akan mikirin lebih.
Siapa wali kota atau.
Bupati Cirebon ketimbang.
Gubernur Jawa Barat. Jadi porsinya.
Beda dengan Jakarta, tidak.
Ada di situ maka.
Ya, menurut saya.
Porsinya sangat berlebihan. Tapi Jawa Barat.
Mengalami situasi yang
Berbeda. Maka saya nggak terlalu khawatir.
Oh, Pak Ridwan Kamil akan diahokan, ya silahkan.
Berteori seperti itu. Oh.
Jawa Barat akan dijakartakan, ya silahkan.
Berteori itu. Saya punya keyakinan.
Sebaliknya. Walaupun sebenarnya.
Sekali lagi ketika bicara.
orang kemudian berhubungan dengan dua ribu sembilan belas
Apalagi Jakarta kemudian.
Juga dihubung-hubungkan dengan.
Bahkan 2014 kemudian gitu ya.
Jawa Barat, Jawa Tengah.
Dan Jawa Timur. Orang kemudian lebih.
Sekarang ini ramai riuh.
Rendahnya bicara soal Jawa Barat, bukan.
Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Mencoba untuk mengcopy.
Paste apa yang terjadi di Jakarta atau
Mencoba mencari analogi Jakarta.
Dan kemudian Jawa Barat.
Termasuk juga di dalamnya.
Yang kemudian sudah mulai dihubung-hubungkan.
Didekat-dekatkan dengan Ahok. Istilahnya.
Kang Emil tadi diahokan gitu.
Sudah sampai sejauh mana itu?
Berasa soal itu?
Pasca sebelum deklarasi dan.
Deklarasi itu berbeda. Berbeda.
Hilir mudik dalam lini masa saya kan.
Sebelum deklarasi itu.
Nggak ada. Jadi memang.
Kerasa kan begitu. Tapi saya.
Mengambil hikmahnya justru.
Lebih baik dibukakan.
Situasi yang sebenarnya.
Di waktu yang masih jauh-jauh hari.
Antisipasi. Beda kalau waktunya.
Mepet kan, kitanya sekarang kan.
Saya punya rentang waktu setahun untuk.
Kasarnya ya, melakukan.
Melawan dengan kerja.
Atau mengadukan ke hukum.
Kalau sudah bentuknya berlebihan. Jadi.
Survei yang terbaru sebulan.
Sesudah deklarasi menyatakan.
Orang yang berharap bahwa.
Kita terus gempur dengan.
Fitnah gibah itu.
Ternyata tidak terbukti.
Nah, di situlah.
Menurunkan apa namanya?
Saya ini bedanya begini, saya ini.
Kepala daerah yang follower medsosnya.
Disepelekan lah ya. Saya punya.

Jutaan di Facebook.
Jadi kalau ada.
Berita-berita bohong tinggal saya posting aja.
Bread dengan alasannya kan.
Terbacalah oleh 11 juta orang.
Sampai 60 juta kalau si follower.
Nah, saya punya privilege.
Itu, ya, itu saya lakukan.
Kedua, saya melakukan.
Pendekatan pada opinion maker.
Saya dekati tokoh-tokoh.
Saya ceritakan, saya klarifikasi.
Secara fisikal dan digital ini.
Dengan cepat gitu. Walaupun katanya.
Iya, maka saya lakukan fisikal tadi.
Di Desember tahun lalu.
Saya ranking 2.
Di elektabilitas daerah Cirebon.
Belusukan ke para kiai pesantren.
Minggu lalu dapat kabar.
Elektabilitas sudah nomor satu kan begitu.
Secara fisik ini di Jawa Barat.
Jadi media sosial ini saya.
Klarifikasi atau visi misi kan begitu.
Jadi dua-dua saya lakukan, Mas.
Tapi prosesnya agak.
Lebih lama ya untuk.
Menjangkau itu ada 27 kabupaten.
Iya, kalau dulu.
Baru daftar, dikasih waktu hanya 3 bulan.
Ya karena Jakarta, segede-gedenya Jakarta.
Masih bentuknya kota yang
Dijangkau oleh infrastruktur ya.
Kalau Jawa Barat kan gimana saya ke gunung.
Ke pedalaman pedesaan.
Harus ada sebuah metode yang
Masif dan ilmiah kan.
Akhir pekan. Karena di hari kerja Hari biasa.
Hari kerja dari pagi sampai maghrib itu.
Jatah untuk warga Bandung.
Saya hanya punya malam hari.
Atau saya hanya pulang weekend gitu.
Nah, dengan keterbatasan itulah.
Dengan cara-cara yang
Ilmiah. Ilmiah itu apa? Tadi.
Di daerah yang sudah baik.
Nggak usah terlalu banyak effort ya.
Di daerah yang masih lemah dan kurang.
Ya saya perbanyak.
Itu akan saya terus lakukan.
Sampai ya sampai terus aja.
Ikhtiar ya, jadi apakah saya jadi?
Belum tentu juga, Mas. Kalau pas.
Hari pendaftaran ternyata jumlah.
Dukungannya tidak mencukupi. Wakil.
Bagaimana? Nah, Pak Agung sudah.
Dinamis ya, dinamis itu artinya.
Berkoalisi dengan partai besar dan.
Partai itu mensyaratkan wakilnya.
Dari mereka, ya saya juga.
Saya tidak dalam posisi ngatur-ngatur.
Kan homeless tadi.
Yang penting saya fokus pada.
Kinerja saya, wakil itu.
Saya serahkan pada sistem.
Kalau semua partai koalisi.
Tiba-tiba bilang terserah Pak Ridwan.
Milih, wah saya senang aja.
Tapi kan hanya Nasdem yang.
Tiba-tiba calon lain, apa partai lain yang.
Menggenapi 20 kursi.
Meminta wakilnya. Kalau.
Enggak berarti nggak bisa, saya juga kan nggak.
Nggak punya Nama Pak Agung Suryamal itu sudah.
Didengung-dengungkan itu? Banyak sekali.
Pengusaha, ada Pak Agung, ada tokoh.
Masyarakat, ada artis.
Ya saya hanya bilang mari berupaya.
Sama-sama, siapa tahu.
Ya Tuhan yang ngatur.
Dinamikanya bukan ada pada saya.
Saya tidak dalam posisi 100.
Menentukan siapa wakilnya.
Kalau misalkan Pak Agung juga.
Bisa dalam sebuah proses yang nggak ada masalah.
Kemudian apa yang mau dibuat?
Seorang Ridwan Kamil terhadap.
Jawa Barat. Apa visinya? Apa program-program?
Prioritas lah untuk Jawa Barat.
Kemudian apa yang mau dibuat seorang
Ridwan Kamil terhadap Jawa Barat.
Apa visinya, apa program-program.
Untuk Jawa Barat ini? Saya kira.
Yang fundamental pertama lah.
Menjaga Jawa Barat.
Sebagai benteng Pancasila itu.
Harus jadi prioritas untuk konteks.
Hari ini. Dulu saya tidak.
Kita, persatuan kita.
Aman-aman saja. Tapi dengan situasi.
Hari ini yang menggelisahkan. Situasi Jakarta.
Ya, saya di Jakarta dan.
Merembet ke tempat lain moodnya.
Menjaga kepancasilaan itu.
Harus jadi prioritas nomor satu.
Apa sih yang jadi masalah buat
Kebinekaan kita itu?
Persepsi bahwa kalau kita.
Berbeda golongan, maka golongan yang
Tidak boleh dalam lingkaran pergaulan kita.
Misalkan. Isu itu sebenarnya kan.
Kita sudah hidup dengan.
Keniscayaan seperti itu cukup lama.
Ini kemudian dimanufaktur.
Dalam konteks politik atau
Apa yang terjadi sebenarnya?
Saya juga dulu.
Menduga urusan kebinekaan.
Ini sudah diselesaikan oleh orang tua.
Ternyata kan enggak.
Sudah membuat istilah kafir-kafir.
Kepada teman SD-nya.
Zaman saya nggak ada.
Beda agama is okay. Sekarang.
Sudah muncul istilah itu di anak SD.
Video bunuh Ahok misalkan sedikit ya.
Turun tangan terhadap.
Fenomena-fenomena yang seharusnya tidak perlu terjadi.
Nah, itu dari sisi ideologi ya.
Mengatakan Jawa Barat itu.
Isunya ekonomi, Mas.
Empat besar masalahnya itu semua ekonomi.
Dua, daya beli masyarakat.
Harga sembako dan lapangan pekerjaan.
Jadi kalau Jawa Barat ingin.
Maju luar biasa.
Saya banyak gagasan terhadap.
Kalau isu ekonomi bisa terangkat, itu bisa.
Saya datang ke sebuah tempat di Kerawang misalkan.
Guru satu kelompok.
Petani satu kelompok.
Nelayan satu kelompok.
Kata guru kesejahteraannya.
Nggak ngomongin tentang metode pendidikan.
Ke petani sama, merasa dia.
Banting tulang keringetan, tapi yang
Kayak pedagang bukan petaninya kan seterusnya.
Yang lebih parah ke nelayan.
Nelayan aspirasinya Pak Ridwan kalau terpilih.
Tolong sejahterakan saya seperti petani.
Petaninya aja udah curhat miskin.
Ini ada nelayan, aspirasinya pengen.
Kayak petani kan jadi.
Agak miris lah. Tapi.
Mewakili si survei tadi.
Bahwa ternyata isunya itu.
Fundamental di Jawa Barat ini adalah.
Lompatan percepatan inovasi ekonomi.
Apa Pak, program yang paling
Satu untuk infrastruktur.
Sudah dimulai di Bandung bahwa.
Wilayah itu jangan hanya mengandalkan APBD.
Di Jawa Barat, di kota-kota.
Indonesia, polanya masih begitu.
Punya duit segini bikin cuman.
Nah, kalau dengan public private partnership.
Gagasan saya itu infrastruktur.
Bisa beres dalam 2-3 tahun.
Diserahkan pada swasta, kemudian.
Kita mencicil selama.
Tapi pada saat infrastruktur datang duluan.
Ekonomi jalan lebih cepat.
Hidup lebih baik, lebih sejahtera.
Persis orang ngambil KPR rumah.
Zaman sekarang nggak ada orang beli rumah dari tabungan cash.
Gitu. Nabung 30 tahun baru.
Dia beli rumah. Yang ada adalah.
Sekarang orang ke bank, dia.
Misalnya KPR, banknya ngasih rumahnya.
Dia nyicil, cash flow tidak terganggu, hidupnya.
Membaik kan. Nah, logika yang sama.
Akan saya praktekkan dalam mengelola.
Datang cepat, cash flow APBD tidak.
Terganggu, infrastruktur bisa merata.
Ngaspal sampai ke pelosok.
Desa-desa. Nah, kalau dari
Saya sedang menggagas.
Satu kampung satu produk.
Karena setelah saya amati.
Contohnya banyak sekali.
Tahu apa yang dia bisa jual.
Karena keterbatasan, tapi dia bisa memproduksi.
Gara-gara tidak tahu.
Apa yang dia bisa kerjakan, maka dia.
Menganggur akhirnya menjadi kemiskinan.
Nah, saya akan ingin bikin sistem.
Di mana marketingnya.
Sistem ekonominya sudah.
Difixkan, kita sebarkan.
Hei pesantren, kamu.
Tanam lele ya, tiap 3 bulan saya ambil.
Lelenya gitu. Hei desa ini.
Kamu bikin tahu saja, nanti saya.
Pasarkan dijamin. Hey.
Di sini kamu bikin peci.
Di sini kamu bikin.
Buat kuliner dan seterusnya.
Dan ini hanya bisa diorkestrakan oleh.
Kalau diserahkan semua pengetahuan.
Ini kepada masyarakat.
Itu yang membuat.
Masyarakat tidak semua pengetahuannya.
Secanggih yang kita.
Nah itu ada dan.
Macam-macam lagi inovasi-inovasi termasuk.
Kita akan fokus kepada.
Teknologi. Jawa Barat harus menjadi
Provinsi terdepan dalam.
Indonesia mau juara, kan.
Bonus demografinya kompetitif.
Kemudian tidak ada.
Konflik dalam peralihan.
Tiga dunia kalau ekonominya.
Demografi bonusnya kompetitif.
Kemudian tidak ada konflik politik.
Kami bisa menyumbangkan demografi.
Kita ini dengan tingkat pendidikan.
Industri di Indonesia itu ada di Jawa Barat.
Kang Emil, terima kasih atas waktunya.
Sukses sekali lagi. Sama-sama, Nuhun.
Dan kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Karena jalan menuju pilkada masih panjang.
Masih panjang, masih setahun lagi.
Kasih.
Meski politik bukanlah
Matematika, namun pengalaman.
Telah membuktikan bahwa seseorang.
Membutuhkan kalkulasi yang realistis.
Untuk menang dan.
Memenangkan target politiknya.
Atas logika ini, seorang
Ridwan Kamil memberanikan diri menyatakan.
Ambisinya menempuh kontes pilkada.
Untuk meraih kursi kepala daerah.
Di Provinsi Jawa Barat. Namun
Sebagai membuka kotak Pandora, politik.
Tak memberi jalan rumus pasti.
Bagaimana proses kalkulasi itu berjalan?
Dan kedewasaan pada mereka yang bertarung.
Adalah cara untuk merayakan demokrasi.
Bukan mengakali demokrasi.
Demikian AFD Now malam ini.